Kamu adalah anak saya yang selama bertahun-tahun hilang, Gavin.
Sempat telepon ke Bella.
Lalu nggak tahu kenapa.
Kita berdoa aja ya.
Mama harap tidak terjadi sesuatu sama Afif.
Mama gak mau kehilangan Afif.
Mama udah kehilangan papa.
Masa harus kehilangan Afif?
Apa yang dia berikan ya sama Afif?
Om yang harus tanggung jawab sendiri.
Kamu harus senang.
Kita semua harus senang.
Gak boleh terpancing emosi.
Kalau kita memang menginginkan.
Sukses untuk mendapatkan harta.
Om Rafiq tuh lama-lama ngeselin ya.
Udah marah-marah mulu, nyalah-nyalahin pula.
Ini kuenya saya sendiri yang buat.
Ini uang buat kamu.
Terserah kamu mau beli apa aja.
Rencana kita berhasil.
Banyak banget, setengahnya buat aku ya.
Ya udah kamu yang biru, aku yang merah. Ayo.
Ma, ya ampun, Ma.
Feeling dan hati mama mengatakan bahwa.
Gavin itu adalah anak mama.
Memang naluri seorang ibu gak bisa dibohongi.
Hasil tesnya udah keluar.
Afif mau ambil hasil tes.
Hasil tes apa ya?
Iya, enggak.
Aku yang akan ambil ke sana.
Ya, aku akan ke rumah sakit.
Sebentar lagi Afif pasti akan tahu.
Kalau Gavin itu betul saudara kandungnya.
Dan kalau sampai itu terjadi,
Aku akan gagal.
Aku nggak bisa biarkan itu terjadi.
Ya, tunggu tunggu ya.
Tunggu ya, makasih.
Syifa, Papa berangkat dulu ya, Nak.
Syifa dijaga sama bibi ya.
Siva, sekarang Siva sama Bibi dulu ya.
Pasti ini dibelinya yang paling mahal.
Bagus banget.
Dia jadi curiga sekarang.
Dan dia sekarang dalam perjalanan ke laboratorium untuk mengetes DNA kamu.
Jadi lebih baik kemasi barang-barang kamu dan angkat kaki kamu dari sini.
Kalau sampai dia berhasil mendapatkan tes DNA itu.
Dan dia akan tahu kalau kamu memalsukan semuanya.
terus sekarang harus gimana dong
terus sekarang harus gimana dong
terus sekarang harus gimana dong
terus sekarang harus gimana dong
Gak ada cara lain, sayang.
Ya, aku harus keluar dari rumah ini.
Dan gara-gara kamu ini semuanya, Gavin, gara-gara kamu.
Tante kok malah jadi nyalahin aku sih, Tante?
Pastinya lah.
Salah siapa lagi kalau bukan kamu?
Jadi semuanya benar.
Gavin itu saudara.
Mama harus tahu ini.
Kalau Afif bagaimana?
Ma, aku mau kasih tahu sesuatu sama mama.
Ternyata benar, Ma.
Gavin itu anak mama.
Adik aku dan juga Kak Reina.
Gavin itu anak mama.
Ternyata feeling mama benar.
Gavin itu anak mama.
Akhirnya ketemu juga.
Afif, cepat pulang ya.
Ini.
Seandainya papa masih ada.
Mereka pikir mereka itu pintar.
Padahal mereka itu bodoh.
Dan tanpa mereka sadari, mereka telah melaksanakan tugasku.
Untuk sementara ini aku bisa bernapas lega.
Karena ternyata memang benar, Gavin adalah anak Kak Sylvia.
Tapi untuk sementara ini, Kak Sylvia nggak boleh tahu apa-apa soal itu.
Ternyata Gavin benar-benar adik aku.
Aku harus menjauhkan dia dari Tante Laura, Om Rafiq dan juga Cynthia.
Mereka adalah orang-orang yang licik.
Mau bagaimanapun hubungan darah itu lebih dekat.
Gavin pasti mau mendengar ucapan aku.
Aku harus terus berusaha mengendalikan mobil ini.
Sampai aku dapatkan bantuan.
Ke mana sih kok jam segini belum pulang juga?
Bentar ya, Ma.
Afif, kamu tuh dari mana aja sih? Kamu tuh ke mana sekarang?
Bella, kenapa Bella? Afif yang telepon?
Gak mungkin. Aku tadi dengar suara Afif.
Walau berat.
Keluar, Pak. Keluar, Pak.
cepat keluar pak
Pintu belakang, pintu belakang.
Pak, keluar, Pak.
pecahin aja pecahin
Pecahin aja, udah pecahin.
pedingin pekingi pekingin
Sayang, satu musuh kita sudah dilenyapkan.
Saatnya kita melakukan rencana lain.
Pokoknya rencana kita kali ini nggak boleh gagal.
Gavin, ayo cepat antarkan kita sekarang.
Udah gak usah banyak tanya.
Kamu tinggal di sini.
Tante, aku.
Gak usah, kamu gak usah.
Pasti mereka mau ke tempat kecelakaannya Afif.
Tapi kenapa mereka bawa Gavin ya?
Kita harus ke tempat kecelakaan itu.
Iya, tapi kita ke mana?
Ya nggak tahu.
Pokoknya kamu jalan aja.
Kalau ada kecelakaan itu pasti Afif.
Pokoknya arahnya itu arah rumah sakit ke rumah.
Semoga tidak terjadi apa-apa sama Afif, ya Allah.
Tolong selamatkan anak saya, ya Allah.
Jangan diambil Afif, ya Allah.
Emangnya Afif kecelakaan kenapa, Tante?
Penyebabnya apa, Tante?
Saya nggak tahu apa sebabnya.
Yang jelas Afif tadi dari rumah sakit menuju pulang.
Dia tuh habis ambil tes DNA.
Tes DNA siapa, Tante?
Tes DNA kamu.
Kok aku, Tante?
Hasil tes DNA mengatakan.
Kamu adalah anak.
Saya yang selama bertahun-tahun hilang, Gavin.
Lalu nggak tahu kenapa.
Semoga Afif gak kenapa-napa.
Mama harap tidak terjadi sesuatu sama Afif.
Mama gak mau kehilangan Afif.
Mama udah kehilangan papa.
Masa harus kehilangan Afif?
Ya udah kalau gitu kita coba denger di radio aja ya.
Siapa tahu ada berita mengenai kecelakaan terbaru di radio.
Baru saja terjadi kecelakaan sebuah mobil yang menabrak pohon di Jalan Gatot Subroto.
Dan mobil itu langsung meledak seketika.
Korban hanya satu orang. Jalan.
Gatot Subroto. Gavin, cepat kita ke jalan.
Subroto. Iya, cepat cepat.
Cepet Gavin, cepet.
Jalan cepet. Ayo.
Cepat ngebut.
karena mereka juga menangkapnya
Bella, aduh, Mama.
jalan gatot subruto
Cepat, Gavin.

aduh mama takut banget